Terima kasih Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Penambahan jumlah kasus pasien positif COVID-19 di Jawa Timur terus jadi sorotan.
Jatim secara konsisten mencatatkan jumlah angka penambahan kasus harian tertinggi berdasarkan data gugus tugas penanganan COVID-19.
Persoalan baru timbul saat Pemprov Jatim dianggap tidak bisa memenuhi tenggat waktu 2 minggu sesuai dengan instruksi Presiden untuk menekan angka penyebaran kasus positif di sana.
Seteru dua serikandi kepala daerah, Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa dan Wali Kota Surabaya, Tri Rismaharini pun tak luput dari sorotan media massa.
Paling tidak beberapa kali dua kepala daerah tersebut saling silang pendapat mulai dari penerapan PSBB hingga yang terakhir soal kepatuhan warga Surabaya terhadap protokol kesehatan yang dianggap masih rendah.
Memotret panas dua Srikandi Jatim saat pandemi akan kami bahas dengan narasumber yang telah bergabung bersama kami melalui video conference malam hari ini.
Yang pertama ada Emil Dardak, Wakil Gubernur Jawa Timur.
mas emil selamat datang
Selamat malam, apa kabar?
Ya, dan juga ada Windu Purnomo, epidemiolog UNAIR.
Selamat malam, Bang Windu.
Dan juga yang ketiga ada Suko Widodo, Akademisi Komunikasi Politik UNER.
Bang Suko Widodo, selamat malam.
Ya, mungkin saya ke Wagub terlebih dahulu.
Mas Emil, ini terkait dengan data pasien positif COVID-19 di Jawa Timur yang masih tinggi begitu.
Dan juga instruksi presiden.
Pada 25 Juni lalu untuk menekan angka penyebaran COVID-19 di Jatim selama 2 minggu.
Sebetulnya apa yang menjadi kendala terbesar dari Pemprov Jatim untuk memenuhi tenggat waktu 2 minggu tersebut?
Melihat angka penyebaran positif masih tinggi di sana.
Saya rasa tidak ada yang bisa menjamin bahwa dalam tenggat waktu tertentu sesuatu akan turun dan sebagainya.
Dari pengalaman semua pemerintahan yang ada di dunia.
Jadi saya meresapi bahwa.
Yang dijadikan fokus adalah adanya aksi aksi konkret.
Yang linier dengan rekomendasi pakar, rekomendasi dari epidemiolog, dan aspirasi dari tenaga kesehatan, serta realita di tengah masyarakat.
Langkah-langkah konkret peningkatan intensitas aksi itulah yang ditunggu.
Baik, lalu kemudian.
Dengan saat ini data yang menyebutkan bahwa ada masyarakat begitu yang.
Tidak patuh dengan protokol kesehatan khususnya di kota Surabaya.
Misalnya berdasarkan data yang dikeluarkan oleh UNAIR begitu yang juga sempat menjadi seteru.
Ini menurut pendapat Anda bagaimana, Mas Emil?
Pertama-tama survei ini bukan hanya Surabaya, tapi Surabaya Raya.
Jadi Surabaya Raya itu ada tiga wilayah.
Ada Surabaya, ada Sidoarjo, dan ada Gresik.
Dan tidak berarti kemudian survei tersebut artinya di luar wilayah ini juga memiliki tingkat kedisiplinan yang lebih tinggi.
Karena kan survei ini hanya memotret.
Yang ada di situ saja.
Dan memang secara realita tantangan bagi Surabaya, Sidoarjo, Gresik secara mobilitas masyarakat, intensitas kegiatan ekonomi tentu sangat berbeda dari daerah lain.
Karena hampir setengah ekonomi Jawa Timur hanya bersumber dari wilayah ini.
Plus Mojokerto dan Pasuruan.
Begitu, sehingga dengan konsentrasi penduduk, kepadatan yang tinggi, mobilitas ekonomi yang tinggi,
Tentunya ini.
Menimbulkan sebuah tantangan tersendiri.
Tetapi ini bukan menjadi excuse.
Bukan menjadi alasan untuk oke, jadi nggak apa-apa.
Ini justru artinya kita harus bekerja ekstra keras untuk kemudian bisa menyikapi apa yang menjadi realita di Surabaya Raya ini.
Jadi ada mobilitas ekonomi yang tinggi dan juga pergerakan masyarakat yang tinggi di wilayah Surabaya Raya.
Namun kalau Anda melihat kemudian koordinasi antara Pemprov Jatim dan juga Pemkot Surabaya sejauh ini untuk penanganan COVID-19.
Apakah sudah linear tadi?
Aksi nyata atau konkret.
Ya, kalau kami tentunya koridornya kita koridor koordinasinya jelas ya.
Bahwa memang dalam intensitas yang tinggi seperti ini tentunya kita harus bisa makin sinkron.
Dan yang menjadi pesan dari Pak Presiden adalah bagaimana kemudian Surabaya, Sidoarjo, Gresik ini menjadi satu napas lah.
Dalam segala hal yang dilakukan karena nggak bisa dipisahkan begitu.
Jadi inilah yang kemudian kami sebagai pemerintah provinsi bersama dengan bupati dan juga wali kota ini harus benar-benar bisa berkoordinasi dalam langkah-langkah yang lebih apa istilahnya intensitasnya lebih tinggi lagi.
Nah, sebagai contoh artinya.